Pengusaha yang juga mantan terpidana atas kasus pemberian suap mantan jaksa Urip Tri Gunawan Artalyta Suryani.
Datang ke Komisi Pemberantasan Korupsi.
Namun belum diketahui tujuan kedatangan Artalyta ke Badan Anti Rasuah ini.
Artalita Suryani atau Ain tiba di gedung KPK Rabu sekitar pukul 10 pagi.
Artalyta tidak memberikan keterangan mengenai kedatangan dirinya ke KPK.
Nama Artalyta juga tidak tercantum dalam jadwal pemeriksaan hari ini.
Sebelumnya, Artalyta pernah dipanggil KPK sebagai saksi dalam kasus penerbitan surat keterangan lunas bantuan likuiditas Bank Indonesia atau BLBI pada 25 April lalu.
Saat itu Artalyta tidak hadir dengan alasan sakit.
Di Gedung KPK Jakarta sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Maria Sarjana.
Maria, selamat siang. Apa alasan Artalyta datang ke KPK? Apakah ada juga pemeriksaan?
Selamat sore Elvira, betul sekali bahwa hari ini Artalyta kembali datang ke gedung KPK Jakarta.
Dan kedatangan Artalyta kali ini adalah memenuhi panggilan dari Komisi Pemberantasan Korupsi setelah pada 25 April 2017 kemarin Artalyta tidak datang pada pemanggilan yang dilakukan oleh KPK.
Hari ini merupakan penjadwalan ulang dan Artalyta menjadi saksi bagi tersangka kasus penerbitan surat keterangan lunas.
Bantuan Likuiditas Bank Indonesia atau SKL BLBI dengan tersangka Syarifuddin Temenggung.
Tadi memang Artalyta tidak memberikan komentar apa pun Elvira ketika masuk ke gedung KPK.
Tetapi memang pemeriksaan dari Artalyta ini merupakan pendalaman dari kasus penerbitan SKL BLBI yang kemudian menyeret beberapa nama-nama penting.
Seperti nama Jaksa Urip, kemudian juga nama Syarifuddin Temenggung sendiri yang merupakan mantan ketua dari BPPN tahun 2022.
Peran dari Artalyta Suryani sebetulnya cukup besar, Elvira, karena beberapa tahun yang lalu juga sempat Artalyta mendekam di jeruji oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Karena tertangkap tangan, maksud kami terbukti bahwa telah memberikan uang senilai 660 US dollar kepada Jaksa Urip saat itu untuk menghentikan pemeriksaan terhadap kasus obligor Samsul Nur Salim yang saat ini berada di Singapura.
Saat itu pemeriksaan ini berlanjut.
Untuk memeriksa apakah 4,8 triliun rupiah hutang dari pemilik Bank Dagang Negara Indonesia ini sudah dibayarkan kepada negara atau belum.
Tetapi kemudian karena suap inilah kasus itu terhenti.
Dan memang saat ini KPK tengah gencar kembali untuk mendalami kasus-kasus seperti kasus-kasus yang sudah mangkrak beberapa tahun yang lalu.
Begitu pula dengan kasus SKL atau penerbitan surat keterangan lunas.
KPK juga sudah memeriksa Samsul Nur Salim dan juga istrinya Icih.
Nur Salim di Singapura pada 29 Mei 2017 ini.
Dan jika kita merunut ke belakang, Elvira, bagaimana sebetulnya perjalanan kasus dari penerbitan surat keterangan lunas dari BLBI ini?
Itu bermula pada Mei 2002 ketika kemudian Syarifuddin Temenggung menyetujui adanya Komite Kebijakan Sektor Keuangan atau KKSK.
Yang kemudian pada 2004 Syarifuddin Temenggung juga menyetujui atau memberikannya surat keterangan.
Lunas terhadap Sjamsul Nursalim yang ternyata baru mengembalikan uang negara senilai 1,1 triliun rupiah, bukan 4,8 triliun rupiah.
Dan ini artinya negara merugi sekitar 3,7 triliun rupiah, Elvira.
Angka yang tidak kecil.
Kemudian surat keterangan lunas ini dikeluarkan pada tahun 2004 dengan Inpres 8 tahun 2002 oleh Presiden saat itu yaitu Megawati Soekarno Putri.
Beberapa waktu yang lalu Elvira sempat juga KPK memanggil saksi ahli.
Rizal Ramli yang sempat menduduki jabatan sebagai menteri di dalam kabinet di Republik Indonesia ini, dan ia juga menyayangkan adanya penerbitan dari SKL.
Dan bahkan saat itu Rizal Ramli juga sempat memberikan indikasi bahwa ini merupakan kesalahan dari pemerintahan pada waktu itu tahun 2000.
Di mana saat itu dijabat oleh Megawati Soekarno Putri sebagai Presiden Republik Indonesia.
Meskipun Rizal Ramli waktu itu juga enggan memberikan.
Keterangan secara detail apa-apa saja kemudian yang menjadi kesalahan dari pemerintahan Presiden Megawati Soekarno Putri pada era itu ketika memberikan surat keterangan lunas terhadap obligor seperti Samsul Nur Salim yang ternyata merugikan negara 3,7 triliun rupiah. Elvira.